Kita akan melihat dulu bagaimana pernyataan dari Kapolri Jenderal Polisi Tito Karnavian.
Yang merupakan pendukung utama ISIS di Indonesia. JAT ini didirikan dan dipimpin oleh Aman Abdurrahman yang sekarang ditahan di Mako Brimob.
Kemudian kelompok pelaku yang ada ini, ya, yang satu keluarga ini terkait dengan sel JAD Jemaah Ansharut Daulah yang ada di Surabaya.
Dialah ketuanya, Dita ini.
Kemudian memang aksi ini kita duga motifnya.
Di tingkat internasional, ISIS ini ditekan oleh kekuatan-kekuatan baik dari Barat, Amerika dan lain-lain, Rusia dan lain-lain.
Sehingga dalam keadaan terpojok.
Kemudian memerintahkan semua jaringannya di luar, termasuk yang sudah kembali ke Indonesia.
Untuk melakukan serangan di seluruh dunia.
Termasuk di London juga ada.
Peristiwa terorisme.
Dia menggunakan pisau.
Sana. Nah, di Indonesia sendiri, ini ada dua macam kelompok yang terkait dengan ISIS ini.
Yang menjadi ancaman kita.
Yang pertama adalah kelompok yang memang JAD dan JAT yang sel-selnya ada beberapa tempat.
Kemudian yang kedua, mereka yang kembali berangkat ke Syria.
Kemudian kembali ke Indonesia.
Atau yang tertangkap oleh otoritas di Turki atau Jordan yang ada di tetangga sekitar Syria.
Kemudian kembali Indonesia.
Jumlah yang masih tinggal di sana, yang sudah berangkat itu lebih kurang ada 1.100 lebih.
Lebih di antaranya masih di Syria.
Ada sekitar 103 yang sudah meninggal dunia di Syria.
Dan sekitar 500 yang dideportasi kembali ke Indonesia.
Nah, ini menjadi tantangan kita.
Karena mereka adalah mindset mereka masih mindset ideologinya ISIS.
Kemudian kita melihat dalam kasus yang di lokal juga ada masalah bagi mereka.
Karena pimpinan-pimpinan mereka sudah kita lakukan penangkapan.

Abdurrahman masih ditahan di Rutan Makobrimob.
Yang bersangkutan selain terkait dengan kasus pelatihan di Aceh, pelatihan militer di Aceh.
Juga terkait dengan peristiwa bom Thamrin.
Dia adalah salah satu dalang kasus bom Thamrin Jakarta tahun 2016 ya.
Sehingga yang bersangkutan sekarang diproses untuk kasus bom Thamrin.
Setelah yang bersangkutan diproses, kasus Tamrin.
Dia digantikan oleh sosok lain.
Yang ditunjuk adalah Ketua JAD Jawa Timur.
Jenderal Ancol ini kemudian ditangkap lagi.
Oleh kepolisian dalam kaitan membiayai penyelundupan senjata dari Filipina.
Oleh seorang tersangka bernama Suryadi.
Baik Aman Abdurrahman, Zainal Ansori.
Kemudian kelompok-kelompok ini mulai bereaksi.
Untuk melakukan pembalasan.
Salah satunya dengan membuat kerusuhan di rutan Makobrimob.
Jadi tidak sekedar hanya masalah makanan.
Tapi memang sudah ada kemarahan.
Kemudian peristiwa di Rutan Makobrimob dengan adanya kerusuhan itu.
Itu membuat kelompok sel-sel lain.
Yang mereka memang sudah maunya panas.
Karena tadi ada instruksi dari ISIS di Syria.
Maupun para pimpinannya tertangkap.
Ini mereka mengambil momentum.
Untuk melakukan pembalasan itu.
Nah, ini beberapa tempat kita lakukan tindakan.
Satu hari setelah peristiwa rutan Makobrimob.
Kita lakukan penangkapan di Kerawang.
Dua orang yang juga punya memiliki senjata api dan senjata tajam.
Dan kemudian dua orang di antaranya tertembak.
Satu meninggal dunia.
Satu lagi tertembak luka.
Dan duanya dalam keadaan hidup.
Kemudian yang satu, mungkin rekan-rekan sudah paham.
Ada satu orang yang sempat mendekat markas Brimob.
Ditangkap oleh, diamankan oleh anggota.
Tapi kemudian dia melakukan penyerangan dengan pisau.
Dan kemudian ditembak balik oleh anggota, meninggal dunia.
Tapi anggota kita juga gugur.
Tadi malam juga kita dapat informasi yang selama ada.
Ada sel lain di Jawa Barat, Cianjur.
Dan juga akan bangkit.
Maka kita lakukan tindakan.
Ada 6 orang yang ditangkap.
Empat kemudian melakukan perlawanan.
Dan 4 orang tertembak mati.
Dua tertangkap hidup.
Berikut bomnya.
Di daerah Jawa Barat.
Nah, yang di Jawa Timur ini.
Inilah sel yang bergerak.
Yaitu yang di JAD Surabaya ini.
Satu keluarga pimpinan dari diduga Dita ini.
Apa langkah-langkah kita?
Kami sudah melaporkan Bapak Presiden.
Dan kami akan merapatkan barisan.
Selain yang sudah kita tangkap semenjak 2 hari yang lalu.
Saya sudah meminta kepada Bapak Panglima TNI.
Beliau nanti akan mengirimkan kekuatan untuk melakukan operasi bersama.
Kita akan melakukan penangkapan.
Kepada kelompok-kelompok sel-sel.
Dari JAD JAT.
Maupun mereka yang diduga akan melakukan aksi.
Mereka juga orang-orang yang terlatih.
Cara menghindari deteksi.
Mereka juga paham.
Kita mendapatkan buku manual mereka.
Bagaimana menghindari surveillance.
Dan seterusnya itu.
Mereka memiliki manual.
Jadi mereka juga berlatih bagaimana.
Mengembangkan cara bagaimana untuk menghindari deteksi kita.
Oleh karena itu kita akan berusaha tetap maksimal.
Dan mohon dukungan dari semua pihak.
Sekali lagi, kelompok ini tidak besar.
Kelompok ini tidak terlalu besar.
Ini hanya sel-sel kecil.
Mereka tidak akan mungkin bisa mengalahkan negara.
Mengalahkan Polri, TNI, dan kita semua.
Kita harus bersatu padu.
Dan mohon dukungan.
Agar kita dapat melakukan tindakan-tindakan.
Satu lagi yang penting adalah.
Kita harapkan undang-undang kita segera diperbaiki.
Revisi undang-undang jangan terlalu lama.
Sudah satu tahun ini.
Kita tahu sel-selnya mereka.
Tapi kita tidak bisa menindak mereka.
Kalau mereka tidak melakukan aksi.
Undang-Undang Nomor 15 tahun 2003 ini sangat responsif sekali.
Jadi kita bisa bertindak.
Kalau seandainya mereka melakukan aksi.
Atau sudah jelas.
Ada barang buktinya.
Kita ingin agar lebih dari itu.
Salah satunya misalnya kita bisa.
Negara atau pemerintah.
Ataupun institusi hukum.
Menetapkan misalnya JAD, JAT sebagai.
Dan setelah itu.
Ada pasal yang menyebutkan bahwa.
Organisasi teroris ini.
Nah, itu akan lebih mudah bagi kita.
Karena itu pada kesempatan yang baik ini.
Kita juga memohon dukungan kepada teman-teman di DPR.
Agar ini cepat.
Revisi jangan terlalu lama.
Ini korban sudah berjatuhan.
Jangan menunggu terlalu lama lagi.
Negara membutuhkan power yang lebih.
Dan juga terutama masalah.
Pasal-pasal ini seperti yang kembali dari.
Kembali dari Suriah.
Termasuk di antaranya keluarga ini.
Kita nggak bisa berbuat apa-apa.
Kalau seandainya mereka tidak melakukan pidana.
Kalau mereka menggunakan paspor palsu.
Kita bisa proses hukum.
Tapi kalau mereka tidak melakukan apa-apa.
Hanya 7 hari kewenangan.
Untuk menahan mereka.
Setelah itu kita lepas.
Kalau setelah dilepas kita monitor.
Mereka juga menghindar dari monitor kita.
Sekali lagi kita harapkan undang-undang ini.
Agar cepat untuk dilakukan revisi.
Kalau seandainya terlalu lama.
Kita memohon kepada Bapak Presiden.
Untuk membuat perpu.
ya kira begitu